Berikutnya, Ketua Bantuan Hukum Front Pembela Islam FPI, Sugito Pawiro mendatangi Direktorat Reserse Khusus Polda Metro Jaya.
Ia mengaku melakukan koordinasi terkait penangguhan penahanan terduga pelaku kerusuhan 22 Mei 2019.
Permintaan penangguhan penahanan ini dilakukan FPI terkait adanya sejumlah pihak yang turut diduga terlibat unjuk rasa.
Disertai kerusuhan di depan Bawaslu.
Ia menyatakan tak sedikit yang ditangkap hanya oknum yang ikut-ikut dan tidak turut memprovokasi massa.
Sugito mengaku Ditkrimsus Polda Metro Jaya telah melakukan penangguhan penahanan terhadap 22 orang yang tidak terindikasi melakukan aksi rusuh.
Hingga kini Ditkrimsus Polda Metro Jaya sudah mengamankan 400 orang sedikitnya yang diduga terlibat kerusuhan terkait hasil penghitungan Pilpres KPU.
Sedangkan ia menambahkan ada 48 orang yang juga sudah.
Meminta bantuan hukum kepada FPI melalui Posko Bantuan Hukum FPI di Petamburan, Jakarta.